Tahun 2018 memang menjadi tantangan bagi perekonomian Indonesia.
Pemulihan ekonomi global, dinamika politik dalam negeri.
Namun pertumbuhan itu harus dirasakan oleh lapisan masyarakat bawah.
Ya, kesejahteraan sosial selalu menjadi fokus pertama APBN.
Disusul penerimaan pajak.
Target pajak tahun 2018 sebesar Rp1.618 triliun
Naik dari penerimaan tahun 2017 yang diperkirakan mengantongi Rp1.472 triliun.
Kenaikan itu diperlukan untuk menutup target penerimaan negara 1.894,2 triliun rupiah.
Yang naik 16,3 triliun rupiah dibanding tahun lalu.
Saya kira itu bisa dicapai.
Jangan lupa sekarang situasi eksternal.
Jauh lebih baik.
Jadi kita harus manfaatkan mengenai momentum.
Ruang dari fiskal sedikit ada karena perbaikan harga komoditas.
Tetapi juga kita juga mesti lihat bahwa persoalan revenue collection ini masih jadi persoalan.
Jadi walaupun ada ruang tapi tidak terlalu banyak sih.
Sedangkan fokus ketiga APBN 2018 adalah
Pembiayaan, hutang yang terkendali, dan pertumbuhan yang lebih baik.
Semuanya untuk infrastruktur.
Sebab alokasi belanja infrastruktur tahun depan hanya dinaikkan Rp22,4 triliun menjadi Rp410,7 triliun.
Karena fiskal kita terus berorientasi kepada pendapatan.
Pendapatan bagaimana memenuhi itu.
Jadi lupa bahwa peran besar dari fiskal itu adalah menjaga daya beli dan juga mendorong daya saing.
Inovasi lain yang bisa dilakukan itu apa?
Dari sisi moneter dan pembiayaan.
Meski akan dibayangi oleh pilkada di 171 daerah.
Hal itu didukung oleh membaiknya sektor konsumsi.
Investasi, dan juga ekspor dari dalam negeri.
3,6 sampai
3,8%.
Desi Aritonang, Jakarta.
Padahal aliran dana asing ke pasar modal sangat deras.
IHSG bahkan mencapai level all time high 6.300-an.
lantas bagaimana dengan dua ribu delapan belas
2018, saksikan dialog Pangeran Punce bersama para ekonom.
Ya, ini ada Joshua Pardede dan Nina Sapti Triaswati berikut ini.
Dan rupiah yang stabil di Rp13.400 per dolar Amerika.
Ya, kesejahteraan sosial selalu menjadi fokus pertama APBN, disusul penerimaan pajak.
Target pajak tahun 2018 sebesar Rp1.618 triliun naik dari penerimaan tahun 2017.
Yang diperkirakan mengantongi 1.472 triliun rupiah.
Kenaikan itu diperlukan untuk menutup target penerimaan negara Rp1.894,2 triliun yang naik 16,3 triliun dibanding tahun lalu.
Jangan lupa sekarang situasi eksternalnya jauh lebih baik.
Jadi kita harus manfaatkan mengenai momentum.
Ruang dari fiskal sedikit ada karena perbaikan harga komoditas.
Tetapi juga kita juga mesti lihat bahwa persoalan revenue collection ini masih jadi persoalan.
Jadi walaupun ada ruang tapi tidak terlalu banyak sih.
Sedangkan fokus ketiga APBN 2018 adalah pembiayaan.
Hutang yang terkendali, dan pertumbuhan yang lebih baik.
Semuanya untuk infrastruktur.
Sebab alokasi belanja infrastruktur tahun depan hanya dinaikkan 22,4 triliun rupiah menjadi 410,7 triliun rupiah.
Karena fiskal kita terus berorientasi kepada pendapatan.
Pendapatan bagaimana memenuhi itu, jadi lupa bahwa peran besar dari fiskal itu adalah menjaga daya beli dan juga mendorong daya saing.
Inovasi lain yang bisa dilakukan itu apa?
Dari sisi moneter dan pembiayaan.
Hal itu didukung oleh membaiknya sektor konsumsi, investasi, dan juga ekspor dari dalam negeri.
Desi Aritonang, Jakarta.